Mendingan kamu sekarang pulang ya.
Udah mau malam loh.
Biarin aku aja yang jagain Alva di sini.
Kamu gak mau ditemenin?
Gak usah, Ken.
Besok aku boleh datang ke sini lagi.
Tentu boleh, Ken.
Malah aku berharap kamu datang terus.
Jadi waktu Alva sadar.
Aku bisa kenalin kamu sama dia.
Biar kamu gak penasaran.
Ya udah aku pulang dulu.
Untung aja Antoni gak marah.
Tapi aku yakin banget Antoni tuh pasti sedih banget.
Karena dia tuh kan khawatir banget sama kembarannya sendiri.
Anak kembar itu kuat banget ikatan batinnya.
Tapi.
Ya, sebenarnya sih aku pingin.
Nemenin Antoni ngejagain Alva.
Lagi pula dia kan udah lama kepisah sama kembarannya sendiri.
Candy masuk rumah sakit.
Enggak, bukan Candy yang sakit.
Candy yang udah ketemu sama Alva.
Nah, waktu udah ketemu tuh Alfanya malah kabur.
Jadi Kenny sama Alva kejar-kejaran.
Candy tuh hampir ketabrak.
Tapi malah Alva yang luka.
Kepalanya tuh kebentur trotoar.
Pertama kali lo kecelakaan, lo amnesia.
Sekarang lo kecelakaan lagi.
Kamu udah sadar, Fah?
Kok gue di sini, Ton?
Kamu kecelakaan, Fa.
Waktu kamu dikejar sama Candy.
Ada bis yang mau nabrak Candy.
Dan kamu nyelamatin dia, Fa.
Tapi sayangnya kamu jatuh dan kebentur trotoar kepala kamu.
Kamu bilang apa barusan?
Gue udah inget semuanya, Ton.
Makasih ya Allah.
Kalian tenang aja ya.
alva udah gak apa apa
Hah? Serius, Tan?
Alva sekarang udah sembuh loh.
Dia udah gak hilang ingatan lagi.
Udah sembuh dia, Tan.
Udah sembuh nih.
Udah sembuh amnesianya.
Masa sih aku bohong sama Eyang?
Tadi Antoni yang ceritain semuanya ke aku.
Tuhan memang maha baik.
Setelah Anthony kembali.
Sekarang Alva kembali kepada Eyang lagi.
Oke, kalau begitu Aldi.
Dan besok pagi Eyang terbang ke Jakarta.
Yaudah deh, Yang.
Wah, pokoknya heboh deh.
Gue sampai teriak-teriak gitu.
Dari yang nadanya.
Kuatir sampai seneng.
Gue juga nyangka kayak gitu, Di.
Soalnya lu juga seneng kan, girang.
Apalagi penemuan lo gak pernah digunain lagi, Steve.
Gue lebih senang.
Mau aku suapin, Fah?
Gue bisa makan sendiri kali.
Terapi lu belum berhasil.
Mungkin aku koma terlalu lama.

Nggak bisa cepet ngasih perintah ke anggota tubuh.
Ya butuh waktu lama lah.
Untuk kembali seperti semula.
Kalau mungkin terjadi.
Udah lah, Pak.
Kamu gak usah mikirin aku.
Sekarang aku udah bisa kok nerima kenyataan.
Sayang kamu sadarnya telat.
Dari kemarin Candy nungguin kamu di sini.
Coba kalau nggak aku suruh pulang.
Dia khawatir sama kamu, Fah.
Dia kan nungguin gue karena.
Tapi dia pingin banget kenal sama kamu, Fa.
Sebelum kamu hilang ingatan.
Dia ngerasa belum pernah kenal sama kamu.
Pangeran masa kecilnya dia.
Ton pangeran, pangeran lagi.
Lu gak ngeliat apa penampilan gue kayak gembel ini?
Lagian Ton.
Masa pangeran kan udah lewat.
Semua orang juga udah lupa.
Bagi dia.
Mungkin gue pangerannya masa kecil.
Dan gue curiga dia udah lupa.
Yang ada di hati dia itu kan lo, Ton.
Udah ya.
Yaudah, kalau gitu kamu minum dulu ya.
Ya.
ya makasih ya
nah dulu sekarang
kamu istirahat aja ya
Nih.
Iya.
Alfa. Eh.
nanti aku nungguin
Gak ada tuh.
Datang ke sini buat jenguk kamu.
aku tuh datang ke sini buat jenguk kamu
Ya.
Tahu dari mana?
Sadar.

Aduh.
Kenapa jadi canggung begini?
Padahal banyak banget yang pengen aku omongin.
Tapi kenapa aku jadi bingung sendiri ya?
Oh iya, kita kan belum kenalan.
Kenalin dong, nama aku Candy.
Candy kan gak pernah tahu keberadaanku selama ini.
Ken, akhirnya kamu benar-benar ngelihat aku sekarang ini.
Kira-kira apa yang ada dalam pikiranmu ya?
Loh, kok malah bengong sih?
Oh iya, Alva. Syukur deh kalau kamu sadar.
Tapi aku tuh bingung banget loh.
Selama kamu jadi Anthony, aku tuh udah ngerasa aku tuh deket banget sama kamu.
Padahal kan sebelumnya kita nggak pernah kenalan ya.
Aku senang, Fa, kamu udah sadar.
Kamu kan saudara kembar Antoni.
Padahal kita udah kenal dari dulu.
Padahal dari dulu kita juga udah deket.
padahal kita udah deket
padahal kita udah deket